Baik, bergabung hari ini ya.
Salah satu jaringan bioskop di Jakarta.
CGV sudah membuka operasional bisnisnya.
Di beberapa wilayah di Jakarta.
Pastinya dengan mengikuti kapasitas.
Sebanyak 25%. Padahal kita tahu.
Sebelumnya gabungan pengusaha bioskop seluruh Indonesia.
Ini mendesak agar pemerintah.
Melonggarkan kapasitas 50%.
Dan untuk membahas hal ini.
Bergabung dengan saya.
Melalui sambungan telepon ada Hariman Khalid.
Dan juga melalui sambungan Zoom.
Sudah ada Bambang Ismadi.
Kepala Bidang Industri Pariwisata.
Dinas Parekraf DKI Jakarta.
Saya ke Mas Hariman dulu. Mas Hariman, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Hariman, selamat untuk pembukaannya.
Hari ini, tapi kita tahu.
Meski sudah ada lampu hijau ya.
Untuk memulai operasional bioskop, 25%
Kapasitas nampaknya masih dianggap.
Terlalu sedikit, Mas, untuk mendongkrak.
Pendapatan dari bioskop. Tapi hari ini.
CGV nyatanya berani membuka beberapa bioskopnya.
Alasannya apa sih, Mas?
Jadi ya hari ini kita membuka.
Di Jakarta dimulai dengan 4 lokasi.
Tadi sudah disebutkan lokasinya mana aja.
Dan kita harapkan.
Dengan pembukaan kembali bioskop ini.
Ataupun rumah produksi.
Bisa bergairah kembali memproduksi film-film nasional.
Dan juga ini juga.
Pemulihan ekonomi di sektor pariwisata.
Terutama perfilman, mereka bisa.
Syuting lagi di lokasi karena.
Industri perfilman itu sebenarnya bisa mengangkat.
Industri-industri lainnya, kreatif lainnya.
Kalau misalnya syuting di suatu daerah.
Di suatu lokasi gitu ya.
Kan yang benefit juga ada.
Industri lainnya dari mulai kuliner.
Dari mulai pariwisatanya.
Industri film ini juga bisa mengangkat.
Industri lainnya. Jadi kami harapkan juga.
Dengan dibukanya kembali bioskop.
Industri lain juga bisa terangkat.
Dan pemulihan ekonomi juga bisa lebih cepat.
Dan juga kami ingin.
Memberikan edukasi pada masyarakat.
Terkait dengan menonton di bioskop itu.
Apabila dijalankan dengan.
Protokol kesehatan yang ketat.
Bisa dilakukan dengan aman.
Dan nyaman buat penontonnya.
Itu sih alasan kita.
Oke, berbicara soal protokol kesehatan.
Apakah ada satuan tugasnya langsung dari CGV?
Yang memang khusus mengawasi.
Kedisiplinan masyarakat atau.
Kedisiplinan para penonton dan juga khususnya.
Petugas atau karyawan yang bekerja di sana?
Ya, itu bagian.
Dari protokol kesehatan kita.
Waktu kami di-assess atau dinilai oleh
Pak Bambang dan timnya.
Tim teknis dari Pemprov DKI Jakarta.
Termasuk di dalamnya.
Dinas Pariwisata Ekonomi Kreatif.
Dinas Kesehatan dan Kominfo.
Mereka juga meminta dan mereka.
Cukup puas dengan pemaparan kami.
Kami juga punya tim.
Yang bertugas juga memastikan.
Protokol kesehatan itu juga.
Dijalankan dan dipatuhi oleh semuanya.
Termasuk staf kami dan juga pengunjung.
Dan ada penanggung jawabnya juga.
Semua kami pastikan protokol kesehatannya itu.
Dilakukan secara ketat sebagai syarat.
Untuk pembukaan bioskop seperti yang
Pak Bambang dan timnya minta gitu.
Saya ke Pak Bambang sekarang.
Pak Bambang, selamat malam.
Kalau mendengar tadi CGV nyatanya.
Ekstra keras untuk membuka operasionalnya hari ini.
Tapi kita tahu ini sudah dari bulan Juli.
Kemudian mundur lagi, mundur lagi.
Sampai akhirnya hari ini ada lampu hijau.
Khususnya dari
Pemprov DKI Jakarta untuk membuka operasional bioskop.
Pak Bambang melihatnya apakah memang.
Kesiapan ini sudah final?
Akhirnya merelakan atau memberikan lampu hijau.
Kepada para pengusaha bioskop di Jakarta?
Awalnya kan memang mereka.
Koordinasi dengan pusat.
Hanya waktu kita sempat.
Mendampingi Pak Gubernur.
Dengan BNPB pusat.
Hari ini dan diputuskan.
Kemudian diberikan izin.
Kemudian karena terjadi lonjakan.
Air lagi, tutup lagi.
Sementara. Nah, minggu terakhir ini.
Kita buka kesempatan buat.
Untuk kembali walaupun dengan kapasitas terbatas.
Nah, ini adalah salah satu.
Cara bagi kita untuk.
Edukasi juga kepada masyarakat.
Karena tadi bisa kita lihat sendiri ya komen dari.
Masyarakat ada yang belum berani.
Masuk ke bioskop. Nah, untuk itu kita.
Buka secara sedikit-sedikit.
Nanti ke depan kita lihat.
Lebih besar lagi.
Oke, ini berarti akan ada evaluasi.
Ke depannya apakah bisa ditambah?
Kapasitasnya begitu ya, Pak?
Betul, kita akan evaluasi.
Kita bisa menambah lebih.
Besar lagi dengan harapan bisa.
Oke, Pak Bambang, ini kan.
Baru mulai, kita tidak tahu ke depannya.
Apakah mungkin ada pelanggaran?
Atau penyimpangan yang dilakukan oleh.
Tadi ada suatu kewajiban dari.
Membentuk tim Satgas COVID masing-masing.
Itu merupakan satu kewajiban.
Kalau mereka tidak punya tim Satgas,
Mereka akan kena sanksi. Apabila
Kita dapat laporan atau pas.
Ke lapangan memang menemukan pelanggaran.
Maka sesuai dengan.
Sanksi. Dari mulai.
Penutupan sementara hingga denda.
Sampai 50 juta rupiah.
Pak, artinya sedikit sekali.
Sementara biaya operasional juga harus.
Tetap seperti biasa, bahkan ditambah dengan.
APD, kemudian hand sanitizer.
Dan segala macamnya. Artinya.
Ada beban biaya yang juga harus ditambah.
Apakah ada bantuan, Pak, dari
Dinas Parekraf DKI Jakarta kepada.
Perusahaan-perusahaan bioskop yang.
Bantuan tidak ada, Mbak. Jadi.
Memang kita sudah sepakat dengan teman-teman.
Pengelola bioskop mereka.
Untuk juga memberikan edukasi.
Kepada masyarakat bahwa dengan
Dibukanya bioskop ini.
Artinya sudah ada.
Ini Pemda DKI.
Bioskop untuk membuka bioskop.
Berikan kesempatan juga.
Karena kalau langsung kita buka besar-besar banyak-banyak.
Dengan jumlah kapasitas yang besar.
Saya yakin juga masyarakat juga belum.
Berani. Untuk bantuan.
Dari Pemda DKI.
Tidak ada. Inilah kesempatan.
Yang kita berikan kepada mereka untuk kemudian nanti.
Mereka bisa membuka usahanya lebih.
Banyak lagi. Kita bisa menutupi.
kebutuhan operasional mereka.
Oke, baik. Saya ke Mas Hariman sekarang.
Mas Hariman, saya ingin tahu sejak
Tadi buka sekitar jam 3 sore kalau.
Tidak salah, CGV di beberapa wilayah.
Di Jakarta. Antusiasnya seperti
Apa laporan pandangan matanya seperti apa?
Mas Hariman? Jadi.
Puspa. Dari awal.
Show pertama kami jam 5.
Tadi cukup banyak masyarakat.
Yang datang, bahkan teman-teman media.
Pun kita ada acara.
Media event untuk penayangan.
Film nonton bersama di sini tadi.
Dan ada beberapa masyarakat juga.
Yang nonton di auditorium berbeda.
Mereka juga sempat mewawancarai.
Penonton tersebut dan.
Cukup banyak juga yang datang. Kalau
Datanya saya belum bisa share.
Berapa jumlahnya, tapi.
Karena ini juga masih berlangsung terus.
Sampai sebelum kami tutup.
Juga masih ada satu showtime lagi.
Yang datang, banyak sama orang-orang kantor.
Yang datang, banyak dari masyarakat.
Yang datang cukup.
Beragam lah penonton yang.
Datang ke sini. Mereka senang.
Bioskop bisa dibuka lagi. Tadi dari
Wawancaranya dengan teman-teman media.
Mereka antusias, mereka juga.
Senang bisa menonton film di bioskop.
Kangen dengan makanannya, kangen dengan.
Pembukaan bioskop ini juga.
Bisa membuat mereka happy, bisa.
Melepas penatnya sejenak.
Dari hal-hal yang mungkin mereka.
Juga udah bosen di rumah.
Membuat mereka senang.
Jadi itu sih poin-poinnya.
Dari beberapa wawancara yang tadi.
Saya sempat dengarkan dari mereka.
Oke, walaupun ada yang masih ngeri.
Nggak tergantikan gitu ya, masih pengen tetap ke bioskop.
Puspa, terkait dengan
Ada beberapa mungkin yang.
Kesehatan memang itu menjadi.
Tanggung jawab dari pengelola bioskop.
Tapi juga kami harapkan peran dari masyarakat.
Juga, Mbak Puspa.
Terkait dengan protokol kesehatan yang tolong.
Masker tolong dipakai setiap saat.
Bahkan saat pertunjukan show pun.
Yang memeriksa secara random.
Secara berkala juga untuk.
Protokol kesehatannya harus dilaksanakan.
Secara ketat dan.
Makan dan minum memang saat ini.
Diperbolehkan di dalam hanya di area restoran.
Kami belum bisa dibawa ke dalam auditorium.
Kami harapkan juga.
Setelah show-nya selesai nanti.
Penonton juga tidak berlama-lama untuk.
Di dalam apa.
Di area bioskop kami supaya lebih
Memberikan kesempatan juga untuk penonton.
Lainnya menonton di bioskop.
Dan juga mencegah kerumunan. Itu sih, Pak.
Partisipasi masyarakat juga kami harapkan.
Oke, oke. Tapi Mas Hariman.
Dinamika bisnis bioskop ini kan dinamis ya.
Kita tahu perputaran filmnya juga cepat banget.
Penonton maunya nonton yang baru-baru.
Sementara banyak film yang tertahan.
Karena pandemi. Kemudian.
Inventarisasi film yang akan diputar seperti
Apa ke depannya, Mas Hariman?
Ya, memang saat ini film-film jumlah filmnya.
Saat ini belum bisa banyak gitu.
Mengeluarkan film-film terbaru. Tapi
Memang saat ini kami punya beberapa.
Ada distributor film yang.
Menjadi mitra kami juga.
Mereka siap dengan berupa.
Filmnya, film internasionalnya termasuk.
Juga peninsula ini yang menjadi.
Ditunggu-tunggu masyarakat Indonesia.
Penggemar film di Indonesia. Kalau
Di luar negeri Venezuela ini sudah.
Diputar di 15 negara.
Dari mulai Agustus sampai saat ini mereka.
Sudah meraup lebih dari lima.
Itu termasuk film box office itu juga.
Yang akan menjadi andalan kami.
Karena di CGV hanya.
Satu-satunya bioskop yang memutarkan.
Film itu. Sementara juga ada.
Beberapa film lainnya termasuk juga film nasional.
Yang sempat tertunda penayangannya.
Misalnya harus tayang pada.
Bulan Maret, April, Mei, tapi karena
Pandemi ini mereka belum sempat tayang. Kami.
Juga udah siapkan.
Dan ya beberapa film Hollywood.
Yang belum sempat tayang juga akan.
Kami tayangkan beberapa film film.
Pilihan yang pernah tayang sebelumnya juga.
Akan kami tayangkan yang
Masih banyak peminatnya.
Sebenarnya di Indonesia ini. Oke.
Oke, saya ke Pak Bambang.
Pak Bambang, kalau melihat CGV.
Sudah buka, tapi hanya di beberapa.
Wilayah saja. Ada juga jaringan.
Bioskop lain sudah buka, hanya di
Beberapa titik saja. Apakah memang ini
Aturan dari dinas.
Parekraf hanya membuka untuk
Zona zona tertentu saja atau seperti
Apa? Mengapa keputusan ini keluar?
Pemda DKI Jakarta.
Telah memberikan keleluasaan.
Ada pun kenapa hanya
Di beberapa titik atau beberapa tempat.
Tertentu itu merupakan kebijakan.
Dari pengelola bioskop.
Justru kalau kami berharap.
Hanya yang sudah diizinkan.
Punya hitungan atau aturan.
Tersendiri, mengingat juga memang.
Lama belum ada film baru.
Jadi bukan bioskop.
Pertama ini juga merupakan semacam.
Try out lah, uji coba seperti apa.
Animo masyarakat terhadap.
Pembukaan bioskop ini terutama.
Khususnya di Jakarta. Oke.
Pak Bambang, terakhir pengawasannya ke depannya.
Akan seperti apa?
Apakah memang dari Dinas Parekraf sendiri
Menerjunkan tim Satgas selain ada dari
Satgas bioskop. Kemudian.
Evaluasinya akan dilakukan.
Dalam periode kapan, Pak Bambang?
Kalau pengawasan tentu saja kita pakai.
Beberapa cara. Pertama, kita
Datang langsung ke lokasi.
Kedua, resmi ya.
Yang kedua, kita ada tim.
Yang boleh katakan ini mata-mata.
Kita turun ke lapangan secara diam-diam.
Mungkin juga di antara teman kita nanti ada yang.
tapi nanti ada yang
Pura-pura jadi penonton, mereka beli tiket.
Dan masuk ke dalam sambil mengawasi.
Kemudian yang ketiga ada bukan hanya.
Dari Dinas Pariwisata, tapi ada.
Instansi lain yang juga ikut mengawasi.
Yang keempat, kita berharap peran serta.
Masyarakat yang menjadi penonton untuk.
Memberikan informasi kepada kami.
Apabila terjadi adanya.
Artinya siap menerima laporan online begitu ya.
Pak Bambang ya?
Siap, akan kita tindak lanjuti sesuai dengan.
Kesepakatan untuk kita mengadakan.
Pertemuan dengan para pengelola bioskop.
Baik, baik. Terima kasih narasumber.
Saya malam hari ini sudah ada.
Bambang Ismadi, Kepala Bidang Industri Pariwisata.
Dinas Parekraf DKI Jakarta.
Kemudian tadi sambungan telepon sudah ada.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.